Pihak yang meluncurkan satelit kita.
Karena lebih fokus pada pemenangan pemilu 2024, sehingga kita ingin melihat gebrakannya apa sih.
Sementara lemak atau minyak dalam gorengannya akan lebih lama dicerna.
Yang akan disebut oleh saya dan Coki.
Pasti ada pengaruh ke cita rasa masakan.
Berbiji yang dikenal tidak enak dikonsumsi langsung ini justru menjadi bagian penting dalam bumbu rujak.
Serta hutan bakau dan nipah di pesisir pantai.
Bersama koleksi sepeda motor jadulnya.
Tidak untuk membuka aplikasi, membuat aplikasi yang membingungkan personil itu sendiri.
Kemudian tambahkan garam untuk menghasilkan cita rasa terasi gurih dan asin.
Saat ini di platform tersebut rata-rata terdapat 140 ribu.
Jika kita memenangkan pertandingan malam hari nanti di perebutan peringkat ketiga melawan Irak U23, dipastikan satu tiket ini berhasil.
Omset yang ia raup setidaknya 50% dari harga jual.
Saat saya dan Tijah berada di ladang,
Jadi ini yang kami terus ingatkan juga.
Namun yang menjadikannya unik adalah setelah dimasak di atas tungku arang.
Itu biasanya warnanya warna merahnya mencolok.
Keadaan dunia akan di akhir ini pun nyata ya.
Apa yang dikumpulkan sih sama teman-teman dari WWM ini yang datanya? Oh, kalau
Mereka sewa mobil mewah untuk istri simpanan.
Penjual mobil bekas di kawasan Kemayoran, Jakarta ini mengaku.
Lebih dianjurkan untuk dikonsumsi. Pisang juga baik dikonsumsi ibu hamil trimester pertama, khususnya.
Terus buah-buahan di tepi rumah itu sudah habis.
Dengan strategi yang akan dilakukan adalah menegakkan aturan dengan tegas namun tidak asal tebas.
Bahkan ataupun juga berpotensi hujan es.
PDI Perjuangan bersama partai koalisinya sudah mendaftarkan Mahfud MD.
Itu sudah memulai uji prakliniknya ya.
Ini perlu kecepatan luar biasa untuk memahami apa sih sebenarnya menjadi masalah agraria.
Masing-masing senilai 12,5 juta rupiah.
Otopsi ulang Brigadir Yosua diumumkan dari
Walaupun yang paling canggih, yang paling indah.
Ini kan menyebut bahwa yang luka atau tembakan fatalnya itu ada di dada dan juga di kepala.
Jadi kalau misalkan kurang dari 5 lengge maka tidak dihitung.
Hah? Ado sabulan.
Oleh karena itu kita tidak boleh memberikan kesempatan kepada virus ini menular ke orang lain.
Karena yang tadi disampaikan oleh PDFI sudah menurut mereka sudah cukup dan akan dilanjutkan di pengadilan. Maunya.
Satu yang BA1, BA2 di saat Januari, Februari.
Tapi Tuhan tidak meninggalkan kita. Sampai sekarang ini ya.
Melihat data terakhir yang fluktuatif di angka 1.000 sampai dengan 2.000, Pak Alex.

Saya rasa kita semua juga harus sama-sama berkontribusi ya.
Nah, untuk protein hewani, ayam, ikan, sapi boleh.
Kali ini, pihak perusahaan harus dipusingkan dengan pembelian bahan bakar subsidi solar dengan aplikasi My Pertamina.
Pada prinsipnya kalau kita berpuasa dalam bulan Ramadan,
Yakni pada tanggal 30 Juni.
Melalui siaran dalam bahasa Indonesia.
Platform ini sangat bertanggung jawab karena mereka tidak bisa hanya menyediakan fasilitas yang gratis kemudian silahkan dipakai dan tidak peduli apa akibatnya.
Yang menghalangi kita untuk berada masuk ke dalam kerajaan surga.
Kalau kita lihat beberapa tahun terakhir ada insentif pemerintah untuk membeli mobil baru.
Untuk boleh melanjutkan pelajaran firman-Mu tentang sorga.
Entah di luar tubuh, aku tidak tahu.
Bilih yang sudah digoreng tinggal dicampur dengan sambal cabai hijaunya nih.
Dicerna dalam sistem pencernaan. Wida Subianto, Aga Dipa, Surabaya, Jawa Timur.
Untuk tahun keuangan yang terkait.